Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa membantah menutup diri terkait pemeriksaan yang dilakukan aparat penegak hukum terhadap prajurit TNI dalam suatu perkara.
Hal tersebut disampaikan Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa pada Selasa dan menyikapi terbitnya surat telegram Panglima TNI nomor ST
Mengenai prosedur pemanggilan prajurit TNI oleh aparat penegak hukum.
Namun demikian, Andika mengaku belum mengetahui secara rinci mengenai surat telegram Panglima tersebut karena diterbitkan sebelum dirinya menjabat sebagai Panglima TNI.
Saya harus cek dulu, tetapi kan kalau soal proses hukum itu kan memang sudah lama, sudah ada undang-undangnya. Kami juga diatur oleh undang-undang kalau nggak salah nomor 331 ya, betul 31. Jadi kami juga memiliki prosedur karena memang diatur undang-undang, sedangkan peradilan umum pun juga.
Saya harus cek lagi Mbak ya, tetapi saya harus ikuti peraturan perundangan, harus.
Jadi mekanisme soal pemanggilan segala macam itu soal teknis saja, tetapi ya kalau memang diperlukan, kan selama ini juga sudah berlangsung.
Sudah berlangsung dan ada mekanisme dan sama sekali bukan berarti kita menutup pemeriksaan yang enggak, sama sekali enggak ya.
Direktur Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas, Ferry Amsari mengkritik surat telegram yang dikeluarkan di akhir masa jabatan mantan Panglima TNI Marsekal Hadi Cahyanto.
Ferry mengkhawatirkan surat telegram itu bisa menjadi intervensi dalam proses penegakan hukum para anggota TNI.
Ya, apakah dia izin atau pemberitahuan tidak jelas.
Maka kalau dibaca bunyinya itu, saya agak punya keyakinan bahwa ini tujuannya untuk mengintervensi proses ya.
Apalagi kalau kemudian dalam rangka penegakan hukum itu akan melibatkan banyak katakanlah perwira atau anggota lainnya.
Yang tentu saja.
Kalau melalui atasan itu sama saja mengintervensi proses.
Karena bukan tidak mungkin atasan militernya juga terlibat.